Orang Indonesia. Tapi orang yang punya unit link.
Setiap hari setidaknya 500 kg kulit sapi kering diolah di sini.
Apakah memang akan menerapkan strategi yang sama di sejumlah eksplorasi existing?